Mati bukan berarti tidak lagi ada.
Terkadang lewat dingin tubuhnya, kehadiran jiwanya masih hangat terasa.
Mereka percaya bahwa ini bukanlah akhir dari kehidupan.
Hanya proses perpindahan dari dunia menuju Puya, tempat alam roh beristirahat.
Persembahan terakhir menjadi bekal perjalanan.
Kerbau kelima hari ini.
Saya nggak tahu udah berapa kali saya ngomong pusing karena wangi darah.
Bau darahnya kecium.
Ratapan cinta mengiringi.
Jadi senandung melepas jiwa di Toraja.
Dengan bodyguard.
6236 dengan tujuan Makassar.
Melintasi awan dan bebatuan.
Saya datang untuk mencari makna kematian bagi masyarakat suku Toraja.
Setiap orang punya cara tersendiri mengartikan kematian.
Di Toraja, kematian adalah hal tertinggi dalam perjalanan hidup manusia.
Ia yang mati dipercaya orang Toraja masih bersama mereka di alam dunia.
Selama ritual upacara kematian belum dilakukan, jiwanya belum sampai ke alam Puya.
Mereka diperlakukan sama seperti saat hidup, hanya sedikit berbeda, seperti orang sakit.
Saya pun menjenguk salah satu jenazah yang baru meninggal 2 minggu lalu.
Ibu tidur di mana, Bu?
Saya tidak di sana. Anak saya.
anak saya tidur di sini
anak tidur di sini
Orang Toraja berkata, salah satu pembuktian kesetiaan dan cinta keluarga adalah saat sudah meninggal.
Istri dan anak tidur bersama, sama seperti semasa hidupnya.
Kamar ya, masih bicara-bicara sama dia.
Kalau ada sesuatu saya tanya, saya minta pendapat.
Tapi sekarang setelah beliau pergi, sepertinya apa, dia ada di hati saya.
Jadi kalau saya bicara, hati saya satu yang jawab.
Tapi saya yakin itu dia.
Keputusan besar Bunga utarakan, termasuk untuk upacara kematian.
Kematian suami terkasih nanti. Rambu Solo. Rambu Solo merupakan upacara.
Kepada seseorang yang sudah.
Meninggal. Ada tingkatan dalam Rambu Solo.
Sesuai status sosial.
Mulai dari strata rendah, biasa, bangsawan menengah, hingga bangsawan tinggi.
Ini menentukan bagaimana prosesi upacara dilakukan.
Jika dibandingkan di daerah lain, upacara kematian di Toraja bukan sedikit berbeda, tetapi banyak.
Sering disebut sebagai upacara kematian termahal sedunia.
Saya pun melihat lebih dalam dengan hadir dalam pemakaman strata tertinggi untuk Puang CB Batara.
Di Tongkonan Singki, Desa Marinding, Kecamatan Mengkendek, Tanah Toraja.
Dentuman lesung menjadi simbol.
Upacara Rambu Solo akan segera dimulai.
Tepat setelah jam 12 siang saat matahari mulai mengarah ke timur.
matahari mulai mengarah ke timur
Matumpuki ini telah dibunyikan saat pertama kali ada yang meninggal, hingga setiap prosesi upacara.
Ketukannya pun tak sembarang.
Yang saya dengar ini adalah nada kematian.
Hanya ada saat.
Jari kelingking terikat dengan kelingking lainnya.
Membentuk lingkaran dengan gerakan tari sederhana yang berpola.
Lantunan nyanyian puisi bahasa Toraja, sahut menyahut, bergema indah.

Kesedihan dari yang ditinggalkan.

wah babak tiga ini
Kebersamaan.
Pertama dimulainya.
Sebelum jenazah di kamar akan dipindahkan ke lumbung.
Maka radusan atau ritual pemotongan dua kerbau dilakukan.
Satu jantan, satu betina.
Ritual ini menjadi penegas.
Bahwa orang yang selama ini dianggap sakit.
Telah benar-benar meninggal.
Pemotongan kerbau dilakukan dengan cepat.
Pemandangan ini ternyata harus saya lihat terus nantinya.
Total, lebih dari 40 kerbau sudah disiapkan.
Kerbau-kerbau ini dimaksudkan sebagai bekal untuk mendiang.
Untuk tunggakannya di alam puya.
Menjadi pengiring prosesi penting yang akan dilakukan hari ini.
Yaitu Melau Alai.
Jenazah akan diletakkan di sini selama 3 hari.
Hingga prosesi.
Seluruh prosesi dilakukan dengan melibatkan seluruh keluarga besar hingga masyarakat.
Bisa mampu melakukan upacara Rambu Solo buat sang ayah.
Perasaannya bagaimana, Pak?
Punya perasaan merasa bangga sebagai anak.
Penghormatan terakhir yang maksimal.
Ini sudah yang terbaik Bapak berikan.
Yang terbaik sesuai dengan kemampuan kita.
Tradisi Rambu Solo sendiri sudah ada sejak nenek moyang suku Toraja.
Masih menganut agama Aluk Todolo.
Saya pun mengunjungi salah satu tetua Toraja.
Untuk mencari tahu lebih dalam.
Ritual sudah ditetapkan sesuai agama Aluk Todolo.
Namun kini penyesuaian dilakukan sesuai agama yang dianut pelaksana.
Perlakuan sekarang ini.
Sudah banyak yang dilaksanakan secara agama Kristiani.
Karena agama Islam.
Karena banyak.
Sudah masuk ke agama lain.
Sudah.
Jarang sekali yang tinggal di dalam ajaran nenek moyang.
Seperti kami ini ya masih.
Masih tinggal dalam Alukutodolo.
Perbedaannya banyak sekali.
Kalau olu to dolo.
Memakai meletakkan sirih pinang.
Bahkan mempunyai sesajen.
Tapi kalau agama sekarang tidak perlu.
Kini Aluk Todolo tak lagi banyak dianut masyarakat.
Toraja. Setiap daerah di Toraja.
Gereja pun memiliki.
Cara berbeda-beda dalam melakukan.
Satu yang menyatukan.
Semuanya, yakni cinta budaya. Dulu waktu leluhur kami.
Begitu datang agama Samawi, datang Islam, datang Kristen, mereka tidak menghilangkan tradisi dan adat ini, tidak, mereka tidak hilangkan.
Tetapi ada akulturasi di situ. Jadi hal-hal yang berbau katakanlah mungkin berhala, yang mengacu ke penyembahan penyembahan berhala, mungkin yang membawa musyrik dalam muslim itu sudah dihindari.
Tapi bukan untuk saya, melainkan untuk sang ayah yang merupakan salah satu pemegang adat di kawasan Marinding.
Ya, jenazah lainnya.
Beliau hampir 4 tahun belum diupacarakan karena terkendala pandemi.
Sambil menyiapkan sarapan, kami berbincang ringan.
Terkait kewajiban pelaksanaan upacara adat Rambu Solo.
Bagi masyarakat Toraja.
Sebagai ketua adat di sini ada tuntutan-tuntutan tertentu juga nggak sih, Pak?
Harus diadakan secara besar-besaran Rambu Solonya.
Tergantung kesepakatan keluarga.
Mau besar boleh, mau tengah-tengah boleh.
Rencananya ini bagaimana, Pak? Besar atau tengah-tengah?
Nanti kesempatan keluarga.
Jadi memang belum bisa diputuskan ya?
Tapi harus temanya kita ambil sekarang.
Artinya sudah direncana tengahnya.
Tapi kalau masih ada keluarga mau kasih naik ya silakan saja.
Sesuai adat Aluk Todolo.
Jumlah kerbau yang disembelih untuk kaum bangsawan adalah sebanyak 24 ekor.
Namun kini seiring perkembangan zaman.
Tak jarang, Rambu Solo mengorbankan hingga ratusan kerbau.
Kerbau berasal dari gotong royong keluarga hingga.

Untuk puluhan kerbau, miliaran rupiah pun bisa dikeluarkan.
Pak, pusing gak sih jadi orang Toraja?
Sekali mengeluarkan biaya miliaran.
Biasa kan orang Toraja.
Artinya kalau orang sudah biasa kak begini, biasa saja.
Tapi MM-an berat juga ya, Pak.
Artinya kalau bikin pesta begini, menurut paham Toraja.
Bikin pesta ada rezeki lagi.
Kembali ke upacara Rambu Solo.
Ini memanglah arena adu kerbau.
Pasilaga Tedong atau adu kerbau menjadi salah satu rangkaian dalam upacara Rambu Solo.
Tanduk runcingnya membuat saya banyak mengerutkan dahi.
Luka di perut tedong karena tanduk lawan terlihat dari kejauhan.
Sorakan penonton semakin kencang.
Adu kerbau dalam Rambu Solo dimaksudkan untuk menghibur masyarakat selama upacara berlangsung.
Sebelum nantinya kerbau akan dikurbankan.
Mangriu Simbong Batu.
Jadi ritual selanjutnya hari ini.
Hanya kelas bangsawan yang dapat melakukan ritual ini.
Batu alam ini didirikan sebagai penanda bahwa tempat ini resmi menjadi tempat upacara adat.
Atau yang biasa disebut rante.
Puluhan laki-laki pun menarik batu menhir.
Yang artinya batu panjang.
Dengar mereka berteriak bersama.
Mitologi agar batunya terangkat katanya.
Jadi di sini tuh ada batunya berat banget.
Salah satunya juga kalau batunya bisa ditarik.
Jadi bicara kotor pakai bahasa Toraja supaya batunya Iya, memang betul itu.
Begini. Oh gitu. Aduh. Memang.
Lalu pemotongan dua kerbau.
Jadi penutup ritual setelah peletakan batu.
Ritual penting lainnya pun sudah menanti.
Yaitu mapasanglo atau arak-arakan jenazah.
Untuk nantinya dipindahkan ke lakean atau tempat menaruh peti jenazah sementara.
Jenazah diletakkan di dalam keranda khas Toraja.
Dan diarak ratusan orang.
Semangat dan raut bahagia tergambar di wajah mereka.
Kalau kayak gini ya tadi yang.
Diomongin apa yang diteriakin? Dia bilang, hei, kurre sumanga' male senene.
Oh, jadi dia teriakin saya.
Iya, semangat. Tapi tidak ada artinya, yang penting semangat. Iya, iya. Bahagia. Iya.
Lagi, Bu.
Jenazah pun diarak keliling kampung.
Kaum pria mengangkatnya, sedangkan kaum wanita menarik kain merah panjang.
Dan berdiri di bawahnya.
Ini menyimbolkan kesetaraan wanita dan pria dalam pekerjaan.
Pria memikul, wanita menarik.
Kebahagiaan pun mewarnai karena bisa melepas kepergian dengan penghargaan terbaik.
Ya, ya, abang ni buku, abang ni buku.
Anak, menantu, kemarin menangis-nangis, tapi sekarang semuanya bahagia.
Candaan pun mengisi Mapasanglo.
Hiburan dan kebersamaan sederhana untuk seluruh masyarakat.
Berada di tengah-tengah acara Rambu Solo, ini pengalaman luar biasa buat saya.
Karena benar-benar merasakan dentuman, gong, mendengarkan lantunan-lantunan bacaan.
Toraja tertinggi yang bahkan saya nggak mengerti maknanya, tapi sampai pesannya.
Sedih, benar-benar bahagia, tegang jadi satu. Ini pengalaman termahal saya sih.
Tari Patanding mengiringi upacara.
Tarian perang ini khusus digelar untuk upacara kelas bangsawan laki-laki.
Pemindahan jenazah ke Lakean pun selesai.
Jenazah akan diletakkan di sini sementara.
Hingga hari pemakaman tiba.
Pemakaman suku Toraja berbeda dengan pemakaman pada umumnya.
Agama Aluk Todolo mengajarkan bahwa jenazah harus dimakamkan di gua, batu, patone, hingga di pohon.
Saya pun menelusuri makam terunik, yaitu di Pohon Tara, di kawasan Sangalla, Tanah Toraja.
Melihat pohon yang sudah sejak ratusan tahun berdiri, turun-temurun milik keluarga Veronica Jenny Landan.
Pohon tara merupakan jenis pohon sukun. Batangnya besar, tinggi menjulang, dengan getah berwarna putih.
Inilah yang menjadi alasan kenapa pohon tara dipilih sebagai tempat pemakaman.
Pohon ini diyakini sebagai pengganti rahim ibu.
Getah putihnya bak air susu.
Sehingga sang bayi tenang beristirahat di dalamnya.
Hanya bayi yang baru meninggal dan tidak punya gigi yang boleh dimakamkan di pohon.
Pemakaman di pohon ini dinamakan Pasiliran.
Peletakannya seperti apa, Bu?
Pada zaman itu, kalau bayi itu meninggal, dibungkus dengan kain putih.
Terus di ini di lubang pakai pahat.
Terus itu dikasih masuk itu bayi. Dia.
Tapi cara kasih masuknya itu dikasih berdiri.
Kini pemakaman pohon jarang lagi dilakukan karena banyak yang sudah menganut agama Kristen dan Islam.
Namun cara penguburan lainnya masih digunakan.
Salah satunya di Patone yang akan dilakukan di upacara Rambu Solo ini.
Hari sebelum pemakaman adalah hari-hari menerima tamu secara adat.
Tanpa undangan, saudara jauh hingga teman keluarga besar datang membawa persembahan.
Meja penerimaan dan pencatatan tamu sudah ramai dikunjungi.
Bukan hanya uang yang diberikan kepada keluarga mendiang.
Babi, bahkan kerbau juga dibawa.
Tadi bawa apa, Pak?
Dua? Iya. Padahal tamu.
Kenapa Pak bawa kerbau? Iya.
Untuk mempererat tali kekeluargaan, kebersamaan.
Persaudaraan di Toraja memang sangat kuat.
Momen ini menjadi waktu berkumpul seluruh keluarga besar, baik yang berada di Toraja maupun yang merantau.

Upacara pun digelar dengan bergotong royong.
Mulai dari menyumbang tenaga hingga menyumbang kerbau.
Saya dari Amerika bulan Oktober tanggal 20.
Sebagai tanda, karena ini kami melaksanakan adat ya.
Sebagai merasa wajib berpartisipasi.
Kami orang Toraja itu kalau bersaudara kayak gitu ya, kami tidak panggil om, tapi kami panggil bapak.
Kembali, pemotongan kerbau dilakukan.
Kali ini ada 10 ekor kerbau yang akan dikorbankan.
Termasuk di antaranya ada kerbau belang yang harganya mencapai 300 juta rupiah.
Sebagai syarat untuk upacara Rambu Solo kelas tinggi.
Sisa kerbau lainnya tidak disembelih karena akan disumbangkan untuk rumah ibadah baik Kristen maupun Islam.
Satu demi satu kerbau disembelih.
Ketajaman golok dan keahlian penebas menjadi penting.
Kerbau kelima hari ini.
Karena wangi darah, bau darahnya kecium.
aduh aduh aduh aduh
Aduh, aduh, aduh. Istri sendiri.
Matahari sudah mengarah ke timur.
Ritual terakhir Mapaliang akan dilakukan hari ini.
menangkap rambu solo
Jenazah kembali diturunkan dan diarak dengan tandu.
Untuk menuju tempat pemakaman.
kebahagiaan jadi pelepas kepergian
aduh aduh aduh aduh
Sambil membawa foto Puang JB Batara.
Salam-salam pun disampaikan dari sanak saudara untuk yang sudah mendahului di alam puya.
Oh, titip salam buat suami.
Jenazah dibawa ke Patone.
Tempat pemakaman yang dibuat dari beton.
Bersama dengan keluarga yang terdahulu.
Memodernisasi liang ini dengan membuat dari beton.
Buat dari beton seperti rumah.
Dan di situlah kumpul satu rumpun keluarga.
Seperti almarhum Puang JB Batara ini.
Di belakang ini ada, mungkin CNN sudah, teman-teman CNN sudah lihat.
Di situ sudah ada orang tuanya di situ.
Ibunya, kalau ayahnya dulu karena masih agama leluhur itu masuk ke liang.
Di atas itu ada ibunya, ada saudaranya, ada semua saudaranya sudah di atas.

Karena memang beliau yang terakhir meninggal.
Dan kemanakannya ada di atas, sepupunya ada di atas.
Pokoknya semua dari rumpun tongkonan ini akan berkumpul.
Tidak boleh dari rumpun tongkonan lain yang tidak lahir dari tongkonan ini, ya, tidak dibenarkan masuk di atas.
Di sini jenazah sejak 60 tahun lalu hingga yang terbaru disemayamkan.
Pemakaman di Patone.
Menjadi akhir upacara Rambu Solo.
Patone yang sudah ditutup tidak lagi boleh dibuka kembali.
Kecuali ada upacara adat kembali atau kematian lainnya.